Masih di News Hour, hari ketiga aksi buruh dari berbagai aliansi dan perusahaan yang menolak Omnibus Law.
Di wilayah Sumedang, Jawa Barat kembali tutup akses jalan menuju Bandung, Garut.
Ribuan buruh dari seluruh aliansi dan perusahaan yang ada di wilayah Rancaekek dan Cimanggung, Sumedang, Jawa Barat pada Kamis pagi
Kembali menutup akses Jalan Nasional Bandung-Garut.
Koordinator aksi mengatakan di aksi hari ketiga ini para buruh akan memaksimalkan aksinya.
Rencananya mereka akan menuju Tol Cilenyi dan menutup akses jalan tol.
Aksi ini mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang dari arah Garut menuju Bandung.
Setidaknya kemacetan terjadi sepanjang 2 km.